Maya kok belum keluar-keluar juga ya?
Jadi benar, kamu mau nemenin saya makan?
Kan saya di sini udah sampai malam.
Mau nemenin Bapak.
Cium saya dulu, baru saya percaya.
Eyang Uyut.
Kayak Eyang Uyut kenapa sayang?
Kayak Eyang Uyut kenapa?
Gitu sih? Kenapa? Sini, sini. Ya udah. Ayo.

Udah aku siapin buat Alila.
Udah mau ngundang gue ke sini untuk hadirin tahlilan ini.
Makasih ya, Sat.
Kalau tante sih gak pernah mau ngundang kalian.
Karena kalian sudah membuat nenek meninggal.
Tante Indi, Dewi bukan yang bikin nenek meninggal. Bukan Dewi.
Udahlah, nggak usah ribut-ribut.
Mama ini gimana sih, habis doain nenek malah jelek-jelekin orang.
Lo kenapa nggak kembali lagi sih tinggal di rumah ini?
Gue yakin kok di saat terakhirnya nenek juga pasti menginginkan hal yang sama, Andre.
Makanya gue ingin mewujudkan keinginan nenek itu.
Nenek nggak pernah mau tinggal sama kalian lagi. Tidak pernah mau.
Apalagi kalian sudah menipu nenek.
Kalian bukan siapa-siapanya nenek.
Ma, tapi kan Andre.
Mama gak setuju. Mama gak pernah mau tinggal bareng mereka lagi.
Tapi terima kasih atas ajakannya.
Jujur kami juga nggak segampang itu kok menerima ajakan kamu.
Karena kami juga kan belum tahu persis apa benar nenek sudah memaafkan kami.
Kami juga nggak mau nanti nenek jadi nggak tenang.
Lagi pula kami juga masih ada tempat tinggal kan, Andre?
Iya.
Permisi dulu ya.

ini untuk m natalie
Ya.

Jadi benar, kamu mau nemenin saya makan?
Kan saya di sini udah sampai malam mau nemenin Bapak.
Kalau gitu, cium saya dulu, baru saya percaya.
mirza udah zara
eh ingat ya jangan pernah gangguin maya lagi
Laki-laki itu udah kurang ajar banget, Mai, sama kamu.
Lagian kamu juga mau aja sih disuruh nyium dia? Hah?
Kalau gue nggak keberatan, gimana?
Za, dia itu bos aku.
Ya terus kenapa kalau dia bos kamu?
Dia nggak sepantasnya kurang ajar sama kamu kan?
Za, dia itu pemilik perusahaan ini, Za.
Uangnya juga banyak.
Oh, jadi karena uang.
Karena uang kamu mau disuruh nyium dia.
Karena uang, Mai.
Aku nggak keberatan, Za.
Kak.
Sama kayak dia.
Ngasih apa aja yang aku mau.
Maksud kamu apa sih? Kamu bercanda kan?
Kalau soal uang aku nggak pernah bercanda, Za.
Udahlah, Za, kamu gak usah pedulin aku lagi.
Aku ini udah jadi cewek rusak.
Toh juga aku nyaman-nyaman aja kok dengan keadaan kayak gini.
Aku jadi lebih bebas.
Nggak perlu ketakutan kayak orang tolol.
Mendingan kamu pergi menjauh dari aku, Za.
lagipula juga aku udah gak butuh siapa siapa lagi kok
ya aku juga
Aku lagi mikir, Ma.
Apa benar yang dibilang sama Satria?
Enggak, aku mikir kan.
Satria tinggal di sana.
Mungkin dia emang tahu kejadian sebenarnya seperti apa.
Nggak tahu, tapi yang jelas.
Mama sangat mengharapkan itu.
Tapi kan nenek.
Yang penting kita jangan menaruh dendam.
Kita tetap berhubungan baik sama mereka, ya kan?
Apalagi selama ini Satria juga selalu baik kan sama kita.
Ini ada. Apa ya? Ya.
Ada apa, Pak?
Kami ke sini untuk menahan seseorang yang bernama Dewi.
Karena sudah melakukan pembunuhan terhadap Ibu Widya.
Bapak tenang dulu, Pak.
Istri saya bukan pembunuh, Pak.
Pak, istri saya bukan pembunuh, Pak.
Nggak mungkin melakukan hal seperti itu.
Demi Allah, Pak.
Waktu saya datang, nenek udah meninggal.
Tetapi semua bukti mengarah kepada Saudari Dewi.
Kami tetap harus menahan Dewi selama proses penyelidikan dan pengadilan.
Janganlah, Pak, tolong.
Pak, tolong jangan tahan dia.
Kalau memang ada yang perlu ditahan, tolong tahan saja, Pak.
Pak, istri saya nggak bersalah, Pak. Tolong tahan saya.
Kalau mama mau dibawa ke penjara, Sita juga deh, Sita ikut.
Enggak boleh.
Udah nggak boleh.
Nggak ada yang boleh.
Enggak, saya aja.
Dewi harus mengurus suami dan anak.
Pak, Pak.
Saya aja, Pak.
Andre, mama yang paling tepat untuk pergi. Tahan saya aja, Pak.
Biar Mama aja.
Silakan, saya dibawa.
Saudari Dewi tetap harus kami tahan.
enam situation lalu sampai ramai jam ke karma asals
tujuh bank mengikuti
ketawa diri dalam mempertimbangkan agsc religious praise